Wakil Sekjen Partai Gerindra Andre Rosiade menyangkal umroh yang dilaksanakan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto bernuansa politik.
Menurutnya, Prabowo hanya melakukan umroh biasa seperti yang dilakukan orang pada umumnya.

Derajat memastikan pertemuan Prabowo dengan Rizik Sihab dan Amin Rais di Tanah Suci merupakan bagian dari rentetan politik yang tak terelakkan.
Di sana ya mau tidak mau pasti akan ada pembicaraan politik ya.

Nah, sekarang pada saat kita sedang live ini, itu sedang ada pertemuan terbatas.
Atas Pak Amin, Mas Bowo dan Habib Rizik.
Apa sih yang dibahas, Mas Derajat?
Kalau dituduh bahwa niatnya politik salah.
Tapi bahwa kemudian mau tidak mau ada rentetan politiknya ya itu sesuatu yang nggak terelakkan.
Sementara itu, Ketua Umum P3 Romahurmuziy berharap pertemuan sejumlah tokoh politik di Tanah Suci dapat memberikan dampak positif dalam kontestasi politik.

Kita juga banyak melihat sejumlah artis kita yang menikah di Mekah berakhir juga cerai.
Jadi tidak menjamin bahwa setiap kegiatan yang dimulai dari kota suci sekalipun, tetapi tidak diniatkan untuk ibadah, akan menuai keberhasilan.

Jika terbentuk koalisi keumatan untuk menghadang petahana Jokowi ini akan diisi oleh Gerindra, PAN, PKS, dan Partai Bulan Bintang.

Dan ada Mas Sirojudin Abbas, Direktur Program dari SMRC.

Ini sebenarnya dialog ataupun diskusi kita hari ini.
Bang Andre, Mas Abbas, ini berangkat dari kemarin.

Rekomendasi, ada hasil seruan untuk Pilpres 2019.

Berbeda dengan Pak Amin yang memang berangkat dari Indonesia.
Dan harinya juga beda, tanggalnya beda. Pak Amin berangkat duluan.
Nah, kebetulan karena memang Pak Prabowo dapat informasi Pak Amin juga ikut melaksanakan ibadah umroh.

Yang melakukan umroh politik itu dicontohkan oleh Pak Jokowi.

Beliau merekomendasikan sejak bulan Maret malah.
Waktu saya bertemu dengan Habib Rizik di bulan Maret juga beliau juga menyampaikan bahwa.

Dan itu juga disampaikan kembali di saat pertemuan.

Tapi sebelum Habib Rizik menyampaikan itu pun.

Bagaimana ekonomi adalah salah satu dasar perbaikan yang harus kita lakukan, makanya kita harus ganti presiden di 2019.

Tadi ditayangkan ada Pak Prabowo, ada Habib Rizieq dan Pak Amin Rais bertemu pada saat umroh, ya itu hal yang biasa di dalam proses demokrasi ada koalisi. Cuma ini yang calon presiden.
Presiden Pak Prabowo atau Habib Rizieq atau Pak Amin Rais kan itu kan ini akan terlihat terus di dalam proses menjelang Agustus. Dan dari beberapa munculnya tokoh-tokoh sekarang.

Menjadi pesaing dalam pilpres nanti dengan Pak Jokowi, dan di situlah ada penguatan-penguatan politik Pak Prabowo lewat.

Dan pertemuan-pertemuan semacam ini justru akan banyak memberikan pilihan-pilihan yang lebih rasional.

Konsepsi realitas dan bagaimana melihat konfigurasi politik 2019 ya. Jadi saya tidak melihat sesuatu yang

Ya, Anda kembali di Prime News, kita masih membahas atau menerka bagaimana kemudian peluang atau koalisi yang diusulkan. Ada empat partai di dalamnya, PBB, Gerindra, PKS, dan juga PAN.

Ini plus PKB plus Demokrat misalnya.
Dengan PKB dan dengan Demokrat lebih lemah chemistry-nya.
Kalau berempat ini saya kira sudah cukup kuat.

Agama sebagai perekat mobilisasi pemilih ya sudah cukup berhasil.

Itu cara Pak Amin juga dulu di 99 menaikkan Gus Dur dengan membuat poros tengah.

Ada keinginan untuk menghidupkan kembali.

Saya kira masih perlu waktu.
Efeknya kepada partai partai anggota kelompok itu.
Apakah semakin positif dukungan publik atau biasa saja?

Apakah ada follow up dari masyarakat Muslim di Indonesia?

Nah, apakah suara itu membesar atau tidak?
Dan itu ukurannya sederhana juga.

Apakah respon publik juga membaik terhadap Pak Prabowo-nya saat ini?

Tapi tidak ke Pak Prabowo-nya.

Sebelum deklarasi dan setelah deklarasi.

Kelompok ini akan mengusung tokoh.

Mengcopy apa yang terjadi di Pilkada DKI Jakarta.

Karena namanya koalisi keumatan begitu.
Dan kita lihat juga di sana kan.

Yang pertama saya mau bantah.

Yang kita jual adalah pasangan Anies dan Sandi dengan berbagai programnya.

Melakukan perubahan di DKI. Bahwa DKI.

Bukan hanya untuk segelintir elit dan konglomerat.

Untuk satu golongan.
Karena Indonesia ini.

Pak Prabowo sebagai calon presiden.

Berdiri seluruh golongan.
Inilah presidennya Republik Indonesia.

Dengan kelompok umat Islam.
Dengan kelompok Kristiani.

Yang kami tawarkan adalah.

Indonesia akan lebih sejahtera.

Harga seluruh kebutuhan naik.
Lalu daya beli masyarakat semakin menurun.

Itu yang ditawarkan oleh Pak Prabowo.

Dengan umat Islam.

Tapi jangan kita menegasikan.

Di Republik Indonesia ini yang berjuang.

Jadi bukan politik identitas begitu?
Tapi kami dari awal berkomitmen ya.

Dan kita juga akan membangun komunikasi dengan teman teman PKB.
Dengan teman-teman Demokrat.

Dan kita masih nunggu bola muntahan kan.
Dari pendukung Pak Jokowi.

Atau sebaliknya jangan-jangan nanti dari koalisi umat beralih ke

dan sekarang dolar tidak terlalu jauh dari empat belas sembilan ratus

Yang ingin menjadikan bangsa Indonesia, rakyat Indonesia ini.

Yang di mana kita punya defisit infrastruktur untuk mencapai itu.

Bagaimana dampak dari industrialisasi ini.
Konsepsi 260 juta ini akan mendapatkan posisi lapangan kerja.

Orang dengan mata kepala melihat bagaimana apa yang dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Dengan kehendak subjektif beliau itu adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.

Termasuk umat-umat yang mendukung Pak Habib Rizik.
Maupun dengan yang mendukung Pak Prabowo dan Pak Amin pun juga.
Tingkat kepuasan kinerja terhadap Pak Jokowi, seluruh survei mengatakan itu tinggi.

Tapi pada intinya saya sepakat dengan Bang Andre.

Kita masih membahas bagaimana peluang koalisi tantangan gitu ya.
Atau koalisi yang akan menantang Presiden Jokowi.

Tapi tadi terakhir kita sempat membahas mengenai kalau kemudian nanti membahas mengenai umat dan lain sebagainya ya Mas Arya.

Menyikapi kalau nantinya ada.

Oh ya, bahwa NKRI ini akan tetap ada.
Cuma persoalannya kita akan tetap rukun atau tidak.

Nah, kita hanya bisa menjadi bangsa yang maju berkembang.

Kalau toh harus terpilih siapa pun pemimpin bangsa ini, yang penting kita tetap harus rukun.

Nah, bicara mengenai koalisi keumatan, memang saya positive thinking bahwa beliau-beliau yang di situ ya, ada Pak Amin Rais, ada Pak Prabowo.

Di situ di antara tiga tokoh itu.
Yang paling percaya saya adalah Pak Prabowo.
Untuk menjaga bagaimana.

Karena terus terang beberapa kali peristiwa peristiwa politik, situasi yang masih bisa menjaga.
Nuansa-nuansa keberagaman, nuansa-nuansa kebinekaan, nuansa-nuansa persatuan.

Sebagai mitra dari berbagai tokoh maupun partai politik seperti Gerindra dalam proses demokrasi yang pernah terjadi.

Setelah selesai kita bisa duduk satu meja kembali untuk suasana teduh dan mengisi berbagai.

Yang disampaikan Mas Bimo tadi memang Pak Prabowo tidak perlu diragukan lagi.

Untuk memimpin bangsa ini bisa melaksanakan.

Tapi juga kita jangan anti terhadap agama Islam.

Ulama adalah motor penggerak Indonesia Merdeka.

Dia sangat sektarian.
Ada kesan berbagai ulama ini ada kesan kriminalisasi oleh pemerintah.

Itu soal urusan besan yang berebut kekuasaan, pengaruh di PAN.

Problemnya adalah apakah Pak Amin yang bisa dipegang atau Pak Zulkifli yang bisa dipegang.

Pak Zulkifli saya kira masih bekerja keras untuk mencari alternatif koalisi yang lain.

Selama ini kalau kita lihat ikuti dari pertengahan tahun lalu sampai saat ini selalu begitu.
Pak Amin memaksakan ke Pak Prabowo terus, Pak Zulkifli berusaha menghindar terus-terus.

Ini soal besan.

Ada Pak Amin adalah representasi oposisi di situ.

Di internal PAN misalnya, dia harus meyakinkan juga apakah Pak Zulkifli dan barisannya akan sepakat dengan itu, gitu ya.
Kalau Gerindra dengan PKS dengan PBB mungkin relatif lebih simpel, PAN enggak.
Nah, oleh karena itu saya kira kita masih menunggu lagi 1-2 bulan ke depan sejauh mana pembicaraan awal di rumahnya Ustadz Rizieq itu bisa memperoleh respon positif dari publik atau sebaliknya.
Apalagi nama-nama yang nanti akan diusung begitu ya kira-kira.
Itu soal nama-nama yang diusung juga.

Misalnya klaim keumatan, representasi umat Islam.

Tetapi bedanya NU tidak menggunakan.

Nah, kelompok ini menggunakan itu dan kelihatan betul kelompok 212 ini berusaha menggunakan itu untuk negosiasi dan kerjasama dengan mungkin dengan Gerindra, mungkin dengan PKS, mungkin juga dengan.
Nah, kalau kemudian koalisi ini jadi begitu ya, dengan tadi yang Mas Abbas sampaikan ada apa namanya klaim umat dan lain sebagainya, dan memang ini sudah terbangun lama chemistry-nya di Pilkada DKI Jakarta.

Arus politik yang diciptakannya ini bisa menantang atau bisa mempengaruhi pemilih yang sementara ini sudah ke Pak Jokowi.
Seberapa besar efeknya?
Kalau ternyata berpengaruh negatif ke Pak Jokowi misalnya, tiba-tiba elektabilitas beliau dalam berbagai simulasi menurun.

Ekonomi, sosial, dan budaya yang lebih baik buat masyarakat.

Ceruk apa ya?

Dengan ceruk pemilih muslim yang cukup besar, ada koalisi keumatan yang kira-kira tadi sudah kita bahas memang mengambil ceruk itu juga.

Jokowi adalah PDI Perjuangan, Pak.

Kurang lebihnya kolektivitas bangsa itu seperti itu.
Kemudian mengenai figur, yang penting bukan hal yang sekedar orientasi itu kalah menang.

Oke.
Kemudian Muhaimin Iskandar dari Ketua PKB.

Kalau untuk cawapresnya Mas Arya,
Cawapresnya kira-kira akan mengambil yang akan bisa.
Akan dibicarakan Pak Joko Widodo ya bersama seluruh ketua-ketua partai.
Dalam melihat kompleksitas bangsa itu, kita tidak bicara orang.

Itu saya kira hal yang lebih penting dibicarakan daripada bicara orang.
Kalau bicara orang, termasuk Pak Prabowo, nggak akan selesai.
Nanti kita tanyakan nih ke Bang Andre, kalau koalisi keumatan capres-capres siapa?

Memang berusaha menarik perhatian publik seluas-luasnya.

Bahwa Pak Sandi dan Pak Anies memang menjual programnya.

Mbak Andre, kalau jadi nih misalnya koalisi keumatan.

Kan katanya surveinya paling tinggi.

Islam yang cinta damai.

Lo yang ikut ISIS ada, Pak. Jangan ditutup loh.

Itu yang radikal ekstrim mau.

Enggak. Enggak.

Islam itu. Jangan, jangan.

Ntar dulu, saya tidak menstigmakan Bung Andre.

Ada yang teroris.
Bahwa saya ingin menyampaikan.

Ini ingin saya sampaikan bahwa.
Jangan mereproduksi Islam-Islam yang konflik di Timur Tengah ke Indonesia. Islam cinta damai.

Itu yang sesuai dengan nilai-nilai Pancasila.

Nah, itu harapan kami juga kepada teman teman PDIP.

Kan kasihan Bu Mega.

Tapi kadernya tidak melakukan hal-hal Pancasila.

Setelah pilkada langsung selesai.

Baik, apa pun kemudian nama koalisinya dan siapa kemudian yang akan menjadi ceruk pemilihnya.

Kita sepakat semua untuk itu ya, Mas Ari juga.

Kita akan tunggu nanti bagaimana ada perubahan-perubahan lagi karena.